Ada apa ini teh? Ada apa, Bu Endang? Pak RT, di rumah saya ada hantu nenek-nenek, Pak RT, pakai selendang.
Hantu nenek-nenek. Jika aku maksudnya gimana teh? Gimana gimana gimana gimana? Hantunya pakai selendang.
Merah. Pak RT. Kali sama Mami nggak percaya sama aku. Sekarang kalian berdua nggak percaya. Udah, Pil.
Semoga nenek atunya nggak keluar, kan udah ditutupin kain.
Nek, jangan gangguin kita lagi ya. Maaf ya, Nek.
Aku tinggal dulu.
Ini kan cermin antiknya Bu Ranti. Kok ada di sini sih?
Kenapa dibuang, sayang banget.
Wah, cantik loh saya ngaca di sini.
Saya bawa pulang aja ah.
Mungkin Bu Ranti udah gak butuh lagi.
Nah, kalau begini kan nggak ketahuan ini kaca boleh nemu di jalan.
Tuh ada emas-emasnya, ada kepala ulernya.
Ih, keren banget cerminnya.
Oh, ngaca jadi cakep.
Mami, teman baru ya?
Iya dong, cermin baru ini. Cakep kan, Dang?
Mami jadi cantik loh kalau ngaca di sini.
Masa sih, Mi?
Iya, Mami jadi kelihatan kurus di sini, langsing dan seksi.
Tuh, tuh, tuh.
Tuh, tuh.
Nih sama aja, tetap gendut.
Ih, Adam mah nggak ngedukung Mami kalau Mami jadi langsing dan seksi.
Gimana sih Adam?
Lihat tuh, tuh jadi kinclong muka mami tuh, kan tuh.
Kan kelihatan kan?
Ih, Adamnya lihat di kaca ini, jangan lihat Mami.
Kalau lihat di kaca ini, Mami jadi cantik.
Itu kan beda pose aja, Mi.
Ya udah deh, kalau Adam nggak ngedukung Mami, Mami mau masak aja di dapur.
Ih, emangnya mau masakin Adam? Mami mau masak yang pedes, pedes, pedes banget.
Masak, masak sendiri.
Makan, makan sendiri.
Makan ah, makan ah.
Masa Adam nggak dibagi?
Aduh, Pak Rete.
Saya pusing banget, Pak Rete. Lihat, Pak Rete.
Semua barang-barang di rumah saya ludes, Pak Rete.
Aduh ya Allah Gusti Nu Agung.
Iya, sabar Bu Ranti.
Ini juga saya dan juga aparat lainnya sedang mencoba untuk diselidiki.
Selidiki, Pak Rete.
Bodoh amat, Pak Rete.
Bikin tambah kesel aja.
Pokoknya Pak Rete, saya minta Pak Rete sama para hansipers bisa memecahkan kasus ini.
Masalahnya eta maling meni aneh pisan. Masa dia bisa ngambil semua barang sementara pintunya dikunci?
Eta kumaha coba Pak Rete, eta kumaha?
Iya.
Itu maling meni sakolebat.
Selebet langsung leungit, selebet langsung leungit.
Iya Pak Rete bener.
Cepet banget hilangnya kayak kentut.
Iya, kentut aja masih nyisa baunya Pak Rete. Ini mah sama sekali nggak ada sisanya.
Gimana tuh saya kehidupannya, Pak Rete? Pak Rete tahu kan, saya teh janda, anak dua.
Saya hidup membiayai anak-anak saya sendiri. Coba saya teh bisnisnya cuma ngejahit doang, Pak Rete.
Saya mesti ngadu ke mana, Pak Rete?
Sabar, saya sebagai RT atau aparat negara, jenderal di kampung sini.
Akan tetap berjanji untuk bisa menjaga ketentraman dan juga kenyamanan. Nah.
Kalau gitu sekarang juga Pak Rete mesti berangkat. Pak Rete cari hansipers untuk bisa memecahkan kasus ini.
Buruan Pak RT, sekarang juga.
Saya boleh minta air putih anget dengan piring kecilnya yang berwarna bening?
Air putih anget-anget kuku.
Ini saya tahu, Pak Rete pasti baru dapat.

Siapa yang mencuri di rumah saya lewat bayangan daya air putih?
Paranormal.
Iya, Pak Rete.
Saya meminum obat darah tinggi saya.
Bercanda aja biar stroke sekalian.
Si Bu Ranti, ini terlalu banyak warga yang beradu sama saya ini.
Pokoknya saya nggak mau tahu, Pak Rete sekarang juga keluar dari rumah saya.
Pak Rete cari yang mencuri.
Baik, Bu Ranti. Saya akan coba selidiki sekarang.
Bodo amat, cepetan, cepetan.
Aduh, Pak Rete.
Aduh, belum kaya-kaya bang.
Kenapa balik lagi, Pak Rete?
Tolonglah air putihnya.
Saya udah gak kuat ini.
Gak ada, Pak Rete.
Bye.

Thank you.
nggak ada hantu nenek nenek
hantu nenek di mana
nggak ada hantu nenek nenek di sini

Aku
Ada apa ini teh?
Di rumah saya ada hantu nenek-nenek, Pak RT.
Jika maksudnya gimana teh?
Rambutnya panjang, putih, kisut, keriput. Iya.
Ih, Pak RT.
Hantu nenek-nenek barang-barang.
Nenek matre itu mah.
Ih, Pak RT.
Jangan bercanda deng.
Rumah saya itu ada hantu nenek-nenek.
Serem banget Pak RT.
Iya kan, Dam?
aduh pak rt
Aduh, Pak RT.
Tunggu, Pak RT.
pak rt makanan aku juga hilang

Pak RT yang ngambil ya.
Ye, jangan.
Asal nuduh dong, Dam.
itu pak rt
tapi pak rt